Komisi Nasional Hak Asasi Manusia menegaskan pihaknya akan segera mengirim surat kepada Kapolri.
Jenderal Idam Aziz untuk menagih janji penyelesaian kasus Novel Baswedan.
Terkait kasus penyiraman air keras yang dijanjikan akan dibuka kepada publik pada awal Desember.
Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik menyebutkan hal ini akan segera dilakukan.
Menyusul laporan dari keluarga Novel Baswedan yang telah mendatangi Komnas HAM.
Untuk meminta keseriusan pemerintah dan kepolisian dalam menyelesaikan kasus tersebut.
Ini merupakan bentuk peringatan pertama yang dilayangkan kepada Kapolri.
Jenderal Idam Aziz untuk segera mengungkap kebenaran dari kasus Novel.
Taufan berharap melalui surat peringatan tersebut.
Tim gabungan pencari fakta akan segera mengungkap kasus ini sesuai dengan janjinya di awal bulan Desember.
Kami akan menyurati lagi, ya, akan menyurati lagi Kapolri, Pak Idham Azis.
Yang kebetulan juga dulu adalah ketua tim ya untuk menyelesaikan masalah ini.
Dan akan menagih lah ya janji dari Polri khususnya, dan juga akan mengingatkan Bapak Presiden.
Karena tempo hari dalam rekomendasi Komnas HAM juga ada rekomendasi kepada Bapak Presiden.
Untuk mengawasi ya, tim yang dipimpin oleh Polri itu.
Ini artinya baru pertama kali menyurati kepolisian.
Ya, kita akan segera menyurati ya.
Karena tempo hari keluarga Pak Novel dan pengacaranya.
Datang Komnas HAM mengadu lagi.
Polri memastikan kasus penyiraman air keras Novel Baswedan tidak akan mati suri.
Dalam waktu dekat, kasus penyiraman yang terjadi pada April 2017 itu akan segera diungkap.
Hal itu disampaikan Kadiv Humas Polri Irjen Pol Muhammad Iqbal di Istana Kepresidenan Jakarta pada Senin sore.
Presiden Joko Widodo memanggil Kapolri Jenderal Idam Aziz.
Untuk menerima laporan perkembangan kasus penyerangan penyidik KPK Novel Baswedan.
Secara tegas meminta Kapolri Idham Aziz untuk segera mengungkap kasus tersebut.
Dalam pertemuan yang berlangsung tertutup selama 20 menit itu,
Iqbal menegaskan polisi sudah menemukan bukti yang signifikan dalam mengusut kasus penyidik KPK.
Iqbal menjamin kasus ini akan diungkap dalam bulan ini.
Detik ini dan sebelumnya, dan insya Allah nanti ke depan.
Tim teknis akan terus bekerja maksimal untuk mengungkap kasus ini.
Kita sudah mendapatkan petunjuk yang signifikan.
Tidak akan berapa lama lagi. Insya Allah tidak akan sampai berbulan-bulan.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo memberi tenggat waktu hingga awal bulan Desember 2019.
Bagi Kapolri Jenderal Idham Aziz maksud kami untuk menyelesaikan kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Tadi sudah saya sampaikan.
Kepada Kapolri yang baru.
Saya beri waktu sampai awal Desember.
Saya sampaikan awal Desember.
Ya, sesuai kata Presiden tadi, awal Desember menjadi tenggat waktu yang diberikan Presiden Jokowi kepada Kapolri.
Yang baru untuk mengungkap kasus penyiraman air keras terhadap Novel yang telah 2 tahun lebih berlalu.
Namun tampaknya pengungkapan kasus ini masih menemui jalan buntu.
Tadi kita tahu bahwa Presiden memanggil Kapolri dan juga jajarannya ke istana.
Tadi juga kita dengarkan bahwa dari pihak kepolisian mengatakan akan dituntaskan dalam bulan ini.
Tidak perlu waktu yang berlama-lama lagi. Apakah ini betul-betul akan terbuka dan juga terang benderang kasus Novel Baswedan?
Atau justru akan kembali stagnan seperti yang sudah-sudah?
Karena sudah 2 tahun lebih.
Kita akan coba bahas malam hari ini terkait dengan tenggat waktu kasus Novel Baswedan sudah melewati waktu yang diberikan oleh Presiden Joko Widodo kepada Polri.
Dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya ada Bang Edi Hasibuan, Direktur Eksekutif Lembaga Kajian Strategis Kepolisian.
Selamat malam Bang Edi.
Terima kasih Bang sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan ada Bang Saur Siagian, kuasa hukum Novel Baswedan. Selamat malam, Bang Saur.
Selamat malam, Bung Reinhard.
Baik, Bang, saya akan mulai dulu dari Bang Saur Siagian sebagai kuasa hukum Novel Baswedan.
Tadi kita sudah lihat ya Bang Saur, ada pernyataan dari pihak kepolisian setelah dipanggil oleh Presiden bahwa akan menjanjikan bulan ini bahkan akan bisa terungkap, tidak perlu berlama-lama lagi.
Melihat timeline yang sudah-sudah, Bang Saur, Anda melihat apakah memang kasus ini ada kemajuan yang signifikan yang sudah dilakukan oleh pihak kepolisian atau justru stagnan?
Begini-begini saja sebetulnya.
Kemajuan yang terus kita lihat kan adalah janji-janji pepesan kosong menurut saya ya.
Karena Iqbal selalu kan ngomong seperti itu gitu loh.
Saya dulu juga pernah dia mengatakan bahwa kalau Allah yang berkenan mengungkap ini bisa ketangkap.
Nah, bagi kami kuasa hukumnya, apalagi saudara Novel, saya kira tidak lagi, saya kira ini adalah meruntuhkan wibawa kepolisian kalau kemudian kita bicara janji-janji.
Nah, oleh karena itu saya kira kita tidak mau lagi kemudian terus dibuat pernyataan.
Tidak akan lagi berlama-lama.
Ini cukup tegas loh Bang Saur nih.
Kata Pak Iqbal tadi, ini masalah waktu.
Tidak berapa lama lagi dan tidak akan.
Makan waktu lama lagi. Terhitung mulai saya
Sampaikan saya ini saat ini tadi.
Itu kan hampir 3 tahun berjanji seperti itu.
Bung Reinhard. Nah, yang
Barangkali kita butuhkan kemudian.
Saat mereka mengumumkan.
Kemudian siapa tersangkanya. Menurut
Saya itulah kemajuan yang menurut.
Kita bisa terukit dari teknis.
Sebagai seorang pekerja kerja daripada penyidik.
Atau kepolisian. Jadi bukan lagi kita disuguh.
Pernyataan pernyataan seperti ini.
Kemudian akan meruntuh.
Daripada lembaga kepolisian.
Dan bukan tidak mungkin juga ini mau mancing.
Satu tindakan-tindakan kriminal.
Katakanlah baru-baru ini.
Ada hakim di Medan.
Kemudian terbunuh begitu aja.
Ya kita tidak tahu. Maksud saya adalah.
Bagaimana keamanan, ketertiban.
Bisa terganggu gitu loh. Itu yang.
Ada saudara kan.
Salah satu Kapolri kan mengatakan bahwa.
Dia akan juga.
Berikan ini kepada Kabareskrim.
Baru gitu ya.
Kabareskrim baru ini memang.
Sempat menjadi polemik gitu ya.
Dia karena bekas.
Daripada ajudan daripada presiden.
Saya melihat begini, saya kok berharap.
Jadi ada harapan.
Seandainya ada kendala-kendala.
Katakanlah di kepolisian.
Dengan link langsung atau katakanlah.
Barangkali komunikasinya akan bisa. Akan lebih.
Akan lebih mudah itu barangkali.
Harapan kita. Dalam arti kita.
Karena kita melihat ada.
Figur katakanlah saudara.
Yang pernah menjadi ajudan.
Daripada polisi. Andaikan.
Kan susahnya begini nih, karena.
Masalah-masalah ini kan Novel berkali-kali.
Mengatakan ini bukan susah.
Kasus yang saya hadapin ini. Tapi
Polisi tidak punya kemauan gitu loh.
Nah, mana tahu andaikan, karena kan.
Jadi imajinasi publik, Reinhardt jadi.
Kemudian bisa lari ke mana mana.
Bahkan yang kita juga agak.
Sangat prihatin, bisa juga menyendera kepolisian.
Karena kalau ini nggak segera.
Terungkap gitu loh. Nah, oleh karena itu.
Kita berharap betul.
Katakanlah Iqbal tadi mengatakan.
Satu atau tidak berbulan-bulan lagi.
Dalam minggu depan mereka bukan lagi.
Berjanji akan, tapi ini.
Pelaku tindak pidananya.
Barangkali itulah menurut saya. Jadi ukuran
Anda signifikan dan sudah ada.
Hasil hasil kinerja itu adalah ketika.
Pelakunya terungkap dan diumumkan kepada publik.
Demi wibawa kepolisian.
Tentu kan polisi juga butuh.
Kerja dan memeriksa dan lain sebagainya, ada alat-alat.
Bukti begitu. 2,5 tahun, hampir 3 tahun.
Dalam 20 hari lagi 1000 hari.
Bung Reinhard. Saya kira cukup, ada ratusan.
Penyidik-penyidik hebat yang.
Diterjunkan, bahkan kan.
Ini juga hutang daripada Idam Aziz juga.
Karena waktu itu dia juga sebagai.
Ketua tim teknis Sebagai kabar. ya.
Bareskrim. Artinya kalau ini nggak terungkap.
Bukan saja Tito meninggalkan.
Kepolisian dengan ada.
Hutang di samping prestasi-prestasi.
Apakah kita juga inginkan juga?
Idam meninggalkan kepolisian dalam satu tahun.
Ke depan. Saya tidak mau. Oke, jadi Anda tidak kaget lagi.
ketika ini sudah lewat tenggat waktu yang diberikan oleh presiden
Awal Desember, Anda tidak kaget lagi? Saya kira.
Apakah dia mau jadi polisi.
Lagi saya tidak tahu. Oke, sebelum kita
Masuk ke harapan di Kabareskrim yang baru ya.
Nanti kita bahas juga soal itu. Bang Edi Hasibuan.
Anda melihat bagaimana kinerja kepolisian?
Katakanlah beberapa bulan terakhir.
Ini setelah ada TPF.
Kemudian tim teknis, kemudian.
Diberikan tenggat waktu dan tadi ada janji.
Yang disampaikan akan selesai bulan.
Ini kalau Bang Saur katakan pepesan.
Kosong. Anda punya pendapat yang lain soal itu?
Saya agak berbeda, Bang, soal pendapat Abang.
Kenapa? Karena memang kalau kami lihat.
Selama ini bahkan.
4 bulan terakhir kalau kita lihat.
Sejak adanya tim pencari fakta kemarin ya.
Saya kira memang penyelidikan.
Terhadap penyidikan terhadap.
Kasus ini terus ditingkatkan ya.
Dilakukan oleh Polri. Bahkan.
Boleh dikatakan kalau kita jujur.
Ratusan orang sudah diperiksa oleh.
Polri. Kemudian banyak.
Pihak sudah dimintain pendapat.
Dan kemudian kemarin juga.
Saya lihat Kapolri juga sudah datang.
Juga ke KPK untuk melakukan diskusi.
Saya kira ini menunjukkan bahwasannya.
Polri betul-betul ingin.
Ini kasus bisa terungkap.
Ada niat ke situ begitu? Saya yakin sekali.
Apalagi misalnya tadi ada penjelasan daripada.
Pak Iqbal tadi di istana ya.
Sangat optimis dan kemudian.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat bisa terungkap.
Polri dalam hal ini kalau kita lihat.
Tidak diam dan terus kerja.
Terus berupaya agar ini cepat terungkap ya.
Hanya soal waktu saya kira memang.
Ini juga yang menjadi Ya. 2 tahun loh.
Sampai republik ini runtuh kan.
Tapi masalahnya memang dalam pembatasan.
Ini yang susah.
Kalau kita memberikan batasan dalam hukum.
Itu susah. Kenapa?
Karena memang tidak ada yang bisa memberikan jaminan.
Bahwasanya dalam bulan ini.
Batasan dari presiden maksud Anda begitu sampai.
Walaupun misalnya batasan dari presiden.
Kalau dalam hukum itu tidak bisa dipaksakan, Bang.
Ini yang sulit.
Saya kira ini kan sangat sakral karena yang memerintahkan.
Ada kepala negara, kepala pemerintah.
Dan sekaligus catatan daripada presiden.
Artinya dia memberi waktu sesungguhnya.
Itu adalah pesan yang sangat serius.
Satu bisa kita ukur.
Tidak mampu untuk melakukan.
Paling tidak memenuhi kepentingan daripada kepala negara.
Yang juga atasannya kepala pemerintahan.
Dan juga atasan polisi.
Juga yang menebar ancaman-ancaman juga.
Karena apa? Ternyata polisi.
Tidak mengumumkan kasus-kasus yang seperti ini.
Yang sebenarnya menurut klien saya itu.
Tidak mudah diungkap gitu loh. Saya mengharapkan.
Tahun saya kira cukup lama.
Saya mengharapkan sebetulnya, Bang.
Kalau mengharapkan dari apa?
Saat ini Polri butuh dukungan masyarakat ya.
Saya kira termasuk kemarin juga.
Pak Kapolri juga datang ke KPK saya kira juga.
Itu dalam rangka untuk memberikan masukan-masukan.
Untuk meminta masukan masukan.
Ini adalah merupakan bukti dari Pak Zero.
Sana ada Polri.
Bahkan kalau kita harapkan saat ini.
Bagaimana masyarakat bisa mendukung Polri?
Memberikan informasi yang dibutuhkan.
Dan ini akan lebih cepat terungkap.
jadi kalau menurut anda
Kalau kemudian 2 tahun lebih tidak terungkap.
Itu karena apa?
Apakah karena alat bukti?
Atau karena apa menurut Anda?
Tentu kan kalau Anda katakan.
Polri sudah bekerja dengan baik.
Begitu kan dalam beberapa bulan terakhir.
Jadi gini, dalam pengalaman kami.
Karena kebetulan saya lama sekali.
Lima tahun di kepolisian ya.
Dan saya paham betul bagaimana.
Cara kerja Polri.
Di dalam menangani berbagai.
Kayak kasus kemarin Pak Novel ya.
CCTV juga tidak memberikan.
Artinya tidak memberikan gambaran yang jelas.
Siapa yang melakukan?
Alat bukti di lapangan juga.
Dan yang pasti dilakukan oleh.
Orang yang terlatih.
Sehingga dia tahu betul.
Novel harus keluar.
Kemudian saat mana.
Novel harus ke mana gitu.
Dia tahu betul.
Artinya, oh, ini dilakukan betul-betul.
Tapi apa pun juga.
Ini adalah menyangkut kepastian hukum.
Dan memang Polri punya.
Kasus ini agar cepat terungkap.
Yang penting adalah.
Masyarakat dukung terhadap.
Apa yang dilakukan oleh Polri.
Memberikan kepercayaan kepada Polri.
Agar ini kasus cepat terungkap.
Soal alat bukti.
Tadi dikatakan oleh Bang Edi juga.
Ini kan agak sulit sebetulnya.
anda setuju dengan itu
Bahkan kan dalam tim.
Pencari fakta rekomendasi.
Daripada Komnas HAM itu kan.
Menyebutkan setidaknya ada lima.
Kasus yang di.
Ditangani Novel yang.
Mengapa Novel itu diserang.
Sebenarnya dari bukti yang dia.
Dari bukti CCTV tetangganya.
Kemudian juga dari.
Peristiwa penyiraman itu tidak susah. Dan.
Dibantu oleh rekomendasi daripada.
Komnas yang tadi kita dengarkan.
Pak Taufan akan menyurati kembali.
Bahwa novel ini kan bahasanya kita akan.
Kasihkan pembelajaran, kita nggak matikan.
Dia, tapi kita kasihkan pembelajaran.
Nah, intinya adalah dia dilumpuhkan.
Dengan harapan, tapi kita lihat dia seorang.
Pejuang masih tetap berjuang gitu loh ya.
Sehingga katakanlah apa namanya.
Tidak bisa lagi melakukan fungsi atau.
Tugasnya sebagai seorang penyidik.
Senior KPK yang memang dia punya prestasi yang sangat luar.
Luar biasa.
Kalau menurut kepolisian kan dia sudah menerjunkan.
Apa namanya, penyidik-penyidik terbaik.
Banyak prestasi-prestasi kepolisian harus kita hargai.
Mengungkap peristiwa bom katakanlah.
Yang terjadi katakanlah sedemikian sulit.
Ternyata polisi selama ini tidak susah.
Tapi yang ini sulit sekali tampaknya.
Sebab kalau tidak, ini juga akan bisa menyentuh.
Kepolisian kan imajinasi publik kan.
Akhirnya apa? Katakanlah apa namanya?
Tuduhan-tuduhan kepolisian itu bisa.
Berakibat karena ini tidak segera terungkap.
Itu yang saya bilang, wibawa daripada kepolisian.
Bisa tersandera dan yang akan berdampak.
Kepada kepala negara kalian dua kali.
Memberi tenggat waktu bahwa daripada.
Pemerintah juga habis gitu. Ini kerja PR.
Kita yang segera kita tuntas.
Bang Edi Hasibuan, pekerja rumah kepolisian.
Akhirnya dari Pak Tito sampai sekarang ke Pak Ida.
Kabareskrim juga baru.
Anda setuju bahwa ini adalah pekerjaan rumah yang seharusnya
Memang betul-betul segera diselesaikan oleh pihak kepolisian.
Sudah dibuka kepada publik.
Saya kira demikian, karena bagaimanapun juga ini adalah.
Merupakan ini masalah kepastian hukum ya.
Artinya memang ini tetap menjadi utang Polri ya.
Tetap akan menjadi fokus daripada.
Apa namanya, perhatian daripada pimpinan Polri ya.
Termasuk misalnya kabar skrim baru nantinya.
Jika sudah menjabat ya.
Saya kira dengan kerja keras yang terus dilakukan oleh Polri.
Kemudian juga didukung dengan apa namanya dari masyarakat ya.
Dan saya berharapkan ada masyarakat ya juga.
Memberikan informasi kepada Polri.
Agar ini sangat membantu kepada Polri. Ya.
Dengan adanya banyak informasi yang masuk.
Tentunya juga ini akan mempercepat proses ini. Ya.
Bagaimanapun juga kalau kita lihat.
Memang dalam menangani kasus ini.
Yang pasti Polri butuh dukungan masyarakat.
Dalam memberikan informasi-informasi.
Dan itu sangat berharga buat Polri.
Oke, oke. Nanti kita break ya, Bang Saur dan juga Bang Edi.
Kita bahas kemudian soal kabar reskrim yang baru.
Tadi disinggung juga oleh Bang Saur Siagian bahwa.
Tampaknya ada harapan dengan figur yang ini.
Nah, apakah Bang Edi melihat hal yang sama bahwa
Akan ada pengaruh yang cukup signifikan.
Ketika kabar eskrim ini diganti.
Dengan pengungkapan kasus Novel Baswedan.
kita akan bahas nanti usaha jeda
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Prime News, saya masih
Bersama dengan Bang Saur Siagian dan juga Bang Edi Hasibuan. Sebelum kita bahas soal kabar
Bareskrim yang baru ya, Bang Saur dan juga Bang Edi. Saya ingin ke Bang Edi lagi. Bang Edi kan cukup yakin.
Bahwa ini akan terungkap dalam waktu dekat karena memang ada banyak janji-janji yang sudah diungkapkan sebelumnya.
Tenggat waktu, ada pembentukan tim pencari fakta, ada tim teknis dan lain sebagainya.
Dan yang ditunggu-tunggu mungkin oleh Bang Saur adalah siapa tersangkanya begitu ya Bang ya.
Kinerja kinerja seperti apa yang menurut Anda memang kita perlu apresiasi dari pihak kepolisian?
Saya kira kalau kita lihat dari awal ya, dari awal Bang Saur ya, kita lihat banyak sekali yang sudah dilakukan oleh Polri.
Termasuk bagaimana caranya bisa mendapatkan, termasuk kalau kemarin sampai CCTV dibawa ke Australia kalau nggak salah.
Itu adalah bukti keseriusan dari Polri. Bagaimana biar ada memberikan suatu petunjuk bagaimana biar kasus ini.
Kemudian kalau dalam pengamatan kami, pemantauan kami selama ini, ratusan orang sudah dimintain keterangan.
Hanya untuk mencari pelaku daripada siapa yang melakukan.
Artinya di sini Polri tidak diam, Polri bekerja terus, Polri terus berupaya untuk memintain informasi dari berbagai pihak.
Agar kasus ini bisa cepat terungkap.
Kemudian belum lagi yang lain ya. Kemarin sampai juga melakukan koordinasi ya, terus juga dengan pimpinan KPK ya.
Dan saya harapkan usul kami ke depan terus ditingkatkan komunikasi antara pimpinan Polri dan KPK.
Ini untuk dalam hal meningkatkan apa namanya hubungan.
Sinergitas, artinya memang dari KPK juga melihat ini memang betul-betul serius keseriusan dan proyek.
Ini menjadi usulan kami agar ke depan terus ditingkatkan.
Seperti saya kira kemarin Bapak Kapolri sudah memberikan apa namanya ya, sudah memulai dengan yang baik ya.
Sudah melakukan koordinasi, sudah memulai komunikasi, baru menjabat dengan KPK.
Oke, jadi kalau kemudian Anda katakan tadi masalah hukum susah untuk diberikan tenggat waktu.
Kalau kemudian presiden mengatakan sampai bulan Desember misalnya, itu kurang tepat menurut Anda apa yang dilakukan oleh presiden?
Kalau memang ukuran waktu ini agak sulit di dalam masalah proses waktu, dalam proses hukum ya.
Karena tidak ada pun si kita, tidak akan ada yang bisa memberikan jaminan bahwasannya ini dalam waktu satu bulan ini ketangkap.
Tapi betul sama-sama serius, betul ya.
Saya kira Bapak Presiden juga memang menginginkan ini terungkap.
Dan saya kira Bapak Kapolri juga ingin menginginkan kasus ini terungkap.
Artinya memang ini adalah keseriusan pemerintah dan juga penegak hukum.
Dalam ini Bapak Kapolri bersama tim.
Bukan pepesan kosong yang tadi dibilang.
Saya tidak akan begitu, Bang.
kalau mau memberikan keseriusan
Kalau mau meriksa 100 orang, maaf ini.
Akhirnya kan kita seperti menyuruh ikan berenang di laut gitu kan.
Soal teknis jagonya itu kan mereka udah jago.
Maksudnya gitu, Bang.
Kan dalam KUHP itu cukup dua bukti sesungguhnya.
Artinya dia memeriksa 100 sekian dan lain-lain.
Saya kok ragu kemudian bagaimana mendemonstrasikan kepolisian.
Mendemonstrasikan seakan-akan dia tidak bisa bekerja baik dan dia tidak profesional.
Nah, oleh karena itu saya kira mengapa presiden yang saya maknai adalah meminta waktu harus sekian salah.
Selesai paling tidak awal Desember ini.
Sesungguhnya sekarang sasaran kan bisa menyasar kepada presiden.
Dan ingat kalau katakanlah kasus Novel ini jangan kita lihat soal Novel, Bang Edi.
Bung Reinhard juga ingat sesungguhnya ada beberapa kasus di KPK termasuk pengeboman kepada pimpinan KPK.
Saya masih ingat waktu itu ketika mereka merilis dalam hitungan time schedule-nya itu, Reinhardt.
Tanggal sekian harus selesai, tanggal sekian harus selesai.
Itu kali ini berbeda.
Pokoknya tanggal sekian harus selesai.
Sampai detik ini juga siapa yang ngebom daripada komisioner KPK?
Kemudian juga penyerangan-penyerangan kepada teman-teman yang lain belum berungkap.
Pertanyaannya adalah mengapa kalau sasaran korban adalah KPK tidak ada yang terungkap gitu loh. Nah, termasuk yang ini maksud
Iya, itu artinya tidak semata-mata soal novel Ansi.
Tetapi memang semua hal yang menyangkut, coba bayangkan dalam tanggal
Pak Agus dan Pak Laude.
Kalau Pak Laude cerita Reinhardt.
Kalau bom posisi bomnya itu dalam posisi udah dibalik.
Sesungguhnya rumahnya hancur.
Dia kemudian pasti dia nyawanya dia tidak selamat.
Tapi dia bilang alhamdulillah bang katanya.
Posisi apa namanya bom meledaknya itu tidak, posisinya tidak kebalik.
Akhirnya bisa kita selamat.
Sampai sekarang nggak terungkap gitu loh.
Jadi jangan kita melihat soal kasus Novel.
Tetapi kita melihat bagaimana serangan daripada KPK itulah yang terjadi.
Bahwa kemudian ada pemeriksaan saksi-saksi ratusan orang.
CCTV sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Ada tim teknis dan lain sebagainya.
Itu belum menjadi tanda bukti atau bahwa polisi betul-betul serius, Bang.
Bung Reinhard, kan kita berpacu dalam konteks waktu juga gitu loh.
Bayangkan seorang Tito yang disebut hebat itu.
Kita hargai kan. Kemudian meninggalkan polisi kemudian dengan hutang seperti ini.
Sekarang publik kemudian bisa dipersalahkan nggak kalau Tito kemudian juga gagal?
Soal buku merah menyangkut dia juga namanya disebut.
misalnya bung reinhardt
Imajinasi-imajinasi orang awam kemudian juga menyasar misalnya mantan Kapolri.
Karena soal buku merah katanya.
Itulah mengapa penting ini segera diungkap supaya polisi itu.
Lembaga kepolisian yang kita cintai itu jangan tersandera.
Oleh kasus daripada kasus-kasus KPK.
Dan juga presiden kemudian juga tidak menjadi sasaran.
Di situlah urgensi soal waktu.
Jadi bukan soal Bang Edi tenggang waktu itu nggak relevan.
Tetapi memicu supaya polisi ini segera bekerja.

Paling tidak memprioritaskan ini.
Kalau misalnya ini memang harus menjadi perhatian.
Karena bagaimanapun juga ini ditunggu oleh masyarakat ya.
Cuma tadi saya agak ragu kalau misalnya ada penentuan waktu.
Karena siapa pun juga penyidiknya tidak akan bisa menentukan kapan.
Tetapi saya lihat apa yang disampaikan oleh Pak Iqbal tadi ya.
Saya kira itu akan menjadi kepercayaan kita kepada Polri.
Bahwasanya dalam waktu dekat ini akan terungkap.
Dan saya sangat yakin sekali.
Sangat optimis sekali.
Ini kasus akan cepat terungkap.
Bang Edi Hasibuan, soal kabar eskrim yang baru.
Kita agak bergeser ke sana sekarang.
Ini kan kemudian tadi Bang Saur juga katakan.
Mudah-mudahan bisa apa?
Apa tadi Bang Saur katakan?
Paling tidak mempermudah lah begitu ya.
Mempermudah pengungkapan kasus ini.
Ada narasi-narasi yang kemudian juga sama dengan Bang Saur Siagian.
Misalnya dari BPKPK.
Mudah mudahan dapat lebih cepat.
Anda melihat itu bagaimana?
Soal kabar reskrim yang baru dengan kasus pengungkapan kasus.

Saya kira kalau kemarin ya.
Hasil wanjak ini kalau menurut kami.
Apa yang menjadi putuskan oleh Bapak Kapolri.
Saya kira memang betul ya.
Bapak Listio Sigit memang orang yang tepat.
Menjadi jabat sebagai Kabareskrim.
Karena saya tahu betul.
Saya bahkan 25 tahun lagi ada di kepolisian ya.
Artinya memang beliau adalah memang reserse tulen.
Reserse betul-betul polisi yang memahami tentang bagaimana menangani kasus ya.
Dan kita mengharapkan.
dan kita mendukung
Dan kita mendukung.
Bagaimana caranya nanti biar Kabareskrim baru?
Membongkar kasus ini.
Saya kira dengan dukungan masyarakat.
Ini akan bisa terungkap.
Dasar apa yang kemudian membuat Anda yakin bahwa ini betul-betul bisa terbongkar di bawah Kabareskrim yang baru?
Kalau kita lihat kan Polri kan terus bekerja ya.
Polri saat ini kan masih tidak diam.
Dan dia masih terus bekerja.
Kemudian siang malam saya kira polisi akan tetap memberikan perhatian yang besar terhadap kasus ini. Ya.
Bagaimana untuk menjawab harapan masyarakat tadi ya.
Dengan kerja keras.
Dan kemudian ditunjuk lagi Pak Kabareskrim baru ya.
Saya kira ini akan menimbulkan suatu harapan besar buat kita semua.
Akan menimbulkan optimisme yang sangat tinggi.
Bahwasanya kasus ini akan terungkap. Karena apa?
Oke, Bang Saur Siagian.
Di bawah Kapolri dan juga Kabareskrim yang baru.
Kabar reskrim yang baru kan kemudian juga mantan ketua tim ini ya.
Tim teknis begitu ya.
Nah, ini bagaimana nih Bang Sor?
Dengan peluang bahwa ini bisa diungkap atau makan mungkin bulan ini tadi dikatakan oleh Pak Iqbal.
Saya nggak tahu kan agak kontroversial juga pemilihan daripada saudara Sigit ini kan.
Juga dia tidak pernah memimpin Kapolda tipe A.
Artinya kalau dia memimpin itu kan Banten itu kan tipe B.
Artinya bintang satu.
Tetapi akhirnya kan kemudian dia terpilih.
Nah, kok saya merasakan seperti ini.
Beliau ini kan pernah menjadi ajudan daripada presiden.
Saya melihat kelihatannya dengan ditunjuk Saudara Sigit ini kemudian menghilangkan barriers.
Barangkali ada soal-soal gangguan psikologis di intern daripada kepolisian.
Barangkali dia bisa katakanlah berkomunikasi kepada presiden.
Katakanlah hubungan emosionalnya kepada presiden sedemikian baik.
Nah, oleh karena itu saya kira saudara Sigit ini harus dia membuktikan dirinya.
Karena memang latar belakangnya dia diragukan.
Di samping dalam arti karena dia masih muda.
Saya kira kasus Novel ini menjadi test case dia pertama.
Apalagi mudah-mudahan Iqbal tidak bohong lagi.
Karena kan berkali-kali.
Saya berharap satu saat Sigit sama dengan Kapolri kemudian konferensi pers.
Mengatakan inilah kemajuan mereka pimpin langsung.
Sehingga publik kemudian tidak meragukan ada orang-orang nakal-nakal yang nggak bertanggung jawab.
Katakanlah ada warga negara yang masih tidak punya peri kemanusiaan.
Seperti beberapa waktu yang lalu sampai melaporkan Novel Baswedan seakan-akan rekayasa.
Saya kira ini Pak.
Faktor tidak selesai-selesainya.
Akibatnya kemudian publik jadi meraba-raba apakah peristiwa ini benar apa tidak.
Nah, oleh karena itu kita harap betul kepada Saudara Sigit.
Kalau ini tidak terungkap, saya bilang.
Senior-seniornya, pendahulu-pendahulu akan terus tersandera.
Saya kira Pak Idam juga.
Kita tidak, kita rasa hormat kepada Pak Idam.
Tetapi soal kinerja, karena kita juga menyangkut pengacara saudara Novel Baswedan.
Kok saya kira prestasi-prestasi kepolisian.
Yang sedemikian signifikan bisa hilang tersendar oleh kasus ini gitu.
Nah, oleh karena itu apa namanya?
Saudara Sigit harus bekerja total.
Dan bayangan saya, dia harus berjanji kalau memang ini tidak terungkap.
Dia harus mengatakan, saya hands up, give up.
Ternyata saya juga orang yang sama tidak mampu mengucap.
Dan dia kemudian jujur mengatakan.
Apakah ada kendala di dalam kepolisian?
Kenapa dia tidak mampu?
Dibuka kepada jujur.
Saya bilang negara ini tersandera.
Bukan soal kasus Novel semata.
Dan itu berdampak kepada ancaman.
Kita tersandra dengan jatah break Bang Saur dan juga Bang Edi.
Kita break terlebih dahulu ya. Nanti.
Kita akan lanjutkan lagi.
Usai jeda berikut.
Termasuk saya akan juga tanyakan ke Bang Saur.
saya ingin sebaik kuasa kebenaran pak saur
Apakah kalau misalnya kita belum tahu apakah ini betul betul terungkap atau tidak.
Apalagi yang harus dilakukan oleh negara ini, oleh pemerintah?
Apakah betul memang harus TGPF lah kunci terakhir untuk mengungkap ini?
Atau seperti apa?
saya juga akan tanyakan ke bang edi
tapi kita break terlebih dahulu
kami akan segera kembali
Usai jeda berikut.
Ya, kita masuk ke segmen dialog terakhir.
Menarik tadi diskusi kita dengan Bang Edi Hasibuan dan juga Bang.
bang saur siagian soal pengunggapan kasus novel baswedan
Ada perspektif yang berbeda begitu.
Bang Edi, artinya begini.
Artinya ke depan publik ini, kita ini memang lagi lagi hanya harus menunggu saja dong kalau begitu.
Kepolisian bekerja membuktikan ini semuanya.
Kalau memang kita bisa pegang omongan dari kepolisian bulan ini.
Diungkap tidak begitu lama lagi.
Bagaimana kita juga kemudian bisa menunggu tapi menaruh kepercayaan bahwa ini benar benar akan terungkap dengan jelas.
Jadi publik tidak meraba-raba tadi kata Bang Saur Siagian.
Saya kira kalau mengingatkan Polri, saya kira tidak ada apa-apa.
Karena itu adalah merupakan hak masyarakat ya untuk menanyakan kepada Polri bagaimana perkembangannya.
Saya kira tidak ada masalah ya.
Cuman yang pasti adalah memang untuk menentukan itu tentunya memang saya kira Polri juga harus betul-betul profesional dalam menentukan.
Kalau misalnya dalam bulan ini ada apa? Sudah ada tersangka, sudah ada misalnya yang di apa?
Tentunya memang Polri juga harus bisa membuktikan mereka adalah sebagai pelakunya dengan bukti-bukti yang dimiliki polisi ya.
Maka dengan adanya tadi penjelasan Pak Iqbal, saya sangat optimis sekali bahwasanya ini akan terungkap ya.
Makanya dari kemarin kami memberikan penjelasan hanya soal waktu.
Dan memang saat ini Polri masih terus mendalami pihak-pihak lain yang kira-kira yang dicurigai dalam hal ini.
Dan yang paling penting adalah kalau menurut kami berikan kepercayaan kepada Polri untuk mengusut tuntas kasus ini.
Kemudian ya kalau tidak kita percaya bagaimana Polri untuk menangani kasus ini.
karena itu yang jadi masalah ya
Kita berikan.
Perihal berapa lama itu ya, lagi-lagi kita tidak bisa.
Penting kita ingatkan terus ya, kita ingatkan terus Polri agar ini tetap menjadi prioritas, menjadi fokus daripada polisian.
Karena bagaimanapun ini adalah utang Polri kepada masyarakat.
Ini soal kepastian hukum ya.
Saya kira Polri di sini tidak diam dan terus bekerja dan terus meningkatkan apa namanya di dalam hal apa namanya penyidikan ya.
Untuk membongkar atau mengungkap kasus ini. Ya.
Oke baik, Bang Saur Siagian, soal kepastian hukum.
Kalau begitu.
Jika kemudian ini tidak lagi lagi terungkap, menurut Anda Presiden harus mengambil langkah apa sebetulnya?
Pertama, sesungguhnya demi kepentingan kepolisian kami mendorong untuk dibuat tim pencari TPGF independen.
Dalam artian kemudian bertanggung jawab kepada presiden.
Nah, teman-teman di polisi kan yang kemudian meminta selalu waktu, berikan kesempatan kepada kami.
Nah, saya malah sebaliknya sesungguhnya.
Andaikan polisi tidak mempunyai keraguan apa pun.
Sebenarnya mereka malah beruntung kalau TPGF independensi dibuat untuk membantu kerja daripada kepolisian.
Saya kira justru harus membuka diri.
Nah sekarang kan berkali-kali waktu diberikan kemudian teman-teman tertutup.
Nah, oleh karena itu apa namanya, mestinya polisi, katakanlah saya lah bahasa saya ini.
Kita mengacu kepada siapa tadi jurubicara.
Pak Iqbal, dia bilang tidak berbulan-bulan lagi.
Katakanlah sekarang ini tanggal 9, masih ada 21 hari lagi sampai akhir Desember.
Oke, saya memaknai tidak satu bulan lagi kan.
Katakanlah ada masih 3 minggu ini.
Katakanlah 3 minggu ini tidak terungkap, segera bentuk TGPF.
Dan yang kedua, tadi kan Komnas sudah mengatakan bahwa salah satu rekomendasi daripada Komnas adalah menerapkan obstruction of justice.
Artinya adalah KPK tidak boleh diam atau menyerahkan kasus Novel dan kasus.
Kasus yang mereka hadapi kepada kepolisian.
Mereka juga harus bantu kepolisian.
Menurut temuan daripada Komnas, ada 5 kasus yang ditangani Novel yang diduga.
Ya, motifnya sudah ketahuan.
Tetapi sekarang ini tidak tahu siapa pelakunya.
Jadi polisi hanya mencari siapa pelakunya.
Begitu juga KPK.
Jadi KPK juga harus saya kira bertanggung jawab.
Tidak membiarkan begitu aja.
Tapi mengambil alih.
Kasus ini atau tidak.
Setidak-tidaknya bersama dengan Kabareskrim baru Pak Sigit.
Kemudian mereka berbarengan.
Jadi di satu sisi KPK melakukan pasal 21 obstruction of justice.
Kemudian juga polisi.
Yang berjanji tidak hitungan bulan tadi Pak Edi.
Saya kira apa namanya ini akan menjadi hadiah.
Katakanlah untuk menjadi apa namanya akhir tahun kita.
Dan yang terakhir.
Kalau ini tidak terungkap, saya bilang.
Presiden akan susah melakukan kerja kerjanya.
Karena dua kali presiden memberikan tenggak waktu.
Saya mengatakan bagaimana percayanya presiden kepada kepolisian.
Tetapi kalau kesempatan ini kemudian polisi teman-teman tidak gagal lagi.
Pak Aziz juga mengatakan Pak Idham Aziz.
Pak Presiden, saya juga menyerahlah.
Karena saya tidak mampu.
Saya kira itu adalah sikap gentleman saya kira.
Jadi TGPF adalah yang Anda dorong begitu ya?
Kenapa? Agar tidak ada konflik of interest.
Mana tahu ada kendala-kendala psikologis Reinhardt.
Dimensi-dimensi yang lain. Iya, dimensi.
Ya katakanlah psikologis.
Saya mengatakan psikologis.
Saya kira dengan TPGF ini.
Katakanlah pilih pilih orang-orang yang punya integritas.
Punya orang-orang yang berani.
Kemudian ketika mereka memberikan rekomendasi.
Publik kemudian tidak bertanya-tanya.
Nah, itu yang saya bilang akan membantu teman-teman kami di kepolisian.
Bang Edi, perlukah TGPF?
Saya kira kemarin Bapak Kapolri sudah membentuk tim pencari apa.
Pencarian fakta ya.
Dan kemarin kan sudah ada.
Kita lihat, kita berikan waktu dulu.
Karena sudah janji, Pak Iqbal sudah menyampaikan, ya.
Saya sampai Desember ini, Pak.
Ya, mudah-mudahan. Dengan doa Abang juga.
Dengan doa bang semua masyarakat Indonesia.
Aku berdoa terus. Ya.
Jadi bagaimana? Jadi sampai Desember ini?
Kita lihat nanti, mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Pak Iqbal itu bisa benar ya.
Bisa kenyataan.
Saya kira yang paling penting adalah saat ini.
Mari sama-sama kita doakan.
Biar Polri bisa mengungkap kasus ini.
Kalau misalnya ini cepat terungkap.
Karena ini merupakan apa?
Tapi TGPF independen menurut Anda tidak perlu?
Saya kira kemarin kan sudah dibentuk ya.
Itu kan TPF.
Kemudian Saya kira kita lihat dulu nanti.
Seperti apa nanti.
Saya sih satu aja kepada Pak Sigit.
Sebagai Kabareskrim baru.
Saya kira banyak harapan kepada.
Anda soal pengungkapan kasus ini.
Dan saya bayangkan Anda akan seorang legendaris.
Bukan saja menyelamatkan teman-teman senior-senior pendahulu.
Tapi sekaligus saya kira inilah cara yang paling efektif membantu Pak Kapolri kita.
Saya kira Anda diberi waktu.
Terlebih ada yang melekat di pundak Anda sebagai mantan.
Ajudan daripada presiden yang kita.
Pasti ini juga sangat.
Kepercayaan kepada Anda.
Oleh karena itu ini sungguh-sungguh.
Kalau ada kendala psikologis.
Jangan takut, maju terus.
Kendala psikologis itu apa?
Apa nih, Bang? Apa di luar teknis atau gimana? Iya, saya nggak tahu
Karena orang kan kemudian mengkait-kaitkan kasus yang ditangani.
Novel, ada Korlantas lah, ada ini macam-macam.
Orang kemudian meraba-raba ke sana.
Atau jangan-jangan kendala psikologis ini yang justru bikin kasus ini nggak bisa terungkap, Bang Edi?
Saya nggak yakin demikian.
Kalau lihat daripada keseriusan daripada Polri ya.
Yang menangani kasus ini kemudian.
Tidak pernah lelah kalau menurut saya ya.
Sampai ke luar negeri.
Ke Singapura, kemudian ke Australia.
Bahkan membawa apa namanya?
Belas itu dibawa ke.
Ke laboratorium di Australia pun dilakukan.
Ini adalah butuh biaya besar.
Tetapi Polri tidak melihat itu.
Karena ini adalah keinginan Polri.
Bagaimana agar kasus ini bisa terbongkar.
Karena ini menyangkut masalah.
Kasus yang disorot oleh masyarakat.
Dengan adanya kabar reskrim baru nanti.
Kami yakin sekali dengan kemampuan dia.
Dengan pengalaman yang selama ini.
Banyak di dunia research ya.
Pak Kabar simakan.
Mudah-mudahan nggak jadi buntu ya Bang Saur Siagian ya.
Kita masih menunggu.
Anda bilang tadi ya Desember kalau begitu kan?
Ya, karena dibilang kan tidak berbulan lagi.
Saya kan memperjelas saja.
Sekalipun saya seperti Pak Edi.
Hanya kan saya bilang ada Kabareskrim baru.
Kita berikan tanggung jawab dia.
Karena berkali-kali saya kira presiden.
Nggak enak juga kemudian kepala negara.
Bicara tenggang waktu dan lain-lain.
Tidak ada maksudnya untuk.
Mereduksi teman-teman di kepolisian.
Kecuali dia memberikan kesempatan.
Nah, sampai sekarang.
Presiden mengambil resiko.
Tidak mau membentuk TPGF.
Masih memberikan kepercayaan kepada polisi.
Ini saya kira yang terakhir.
Harus dia bisa mengungkap peristiwa.
Kita tunggu seperti apa.
terima kasih banyak pak saurus
terima kasih banyak pak edy asyikud
Terima kasih banyak sudah hadir di Prime News.
Kami akan segera kembali saat lagi dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.